Sejak bulan Juni, setiap bulan telah menjadi bulan terpanas di dunia.
Steve Smith akan mengambil alih tempat atau posisi David Warner sebagai batsman pembuka di tim pertandingan Tes cricket.